Melaksanakan PTM terbatas dengan selamat.
Memang itu ada risikonya.
Jadi ketika anak-anak lockdown di rumah,
Juga ada risikonya jauh lebih besar.
Tapi dengan daerah-daerah yang aman yang kita pilih.
Insya Allah risikonya semakin kecil.
Kuncinya adalah pada disiplin yang harus ditaati oleh daerah.
Oleh kepala sekolah, oleh bapak ibu gurunya.
Untuk tetap disiplin dalam menerapkan protokol kesehatan.
Dan memberi contoh kepada putra-putrinya di sekolah.
Dan juga bagi orang tua memastikan anak-anaknya tetap aman.
Itulah harapan kita bahwa pembelajaran tatap muka akan bisa aman.
Kalau semua pihak berkontribusi bagi keselamatan anak-anak kita.